Kakor Lantas Polri mengingatkan pengendara untuk tidak menggunakan alas kaki seadanya.
Seperti sandal jepit saat berkendara.
Mengutip laman ntmcpolri.info,
Kakor Lantas Polri Irjen Pol Firman Santiabudi menjelaskan.
Ada sejumlah resiko dan bahaya jika pengendara menggunakan sandal jepit.
Adapun resikonya adalah sebagai berikut.
Menggunakan sandal jepit saat berkendara berpotensi bersentuhan langsung dengan mesin motor yang panas.
Hal ini beresiko mengakibatkan luka bakar.
Resiko selanjutnya, kaki akan mudah tergores benda tajam seperti ranting ataupun bebatuan.
Jika jatuh karena kecelakaan, kaki yang tidak terlindungi bisa mendapatkan luka yang parah dan serius.
Sehingga sangat disarankan untuk selalu menggunakan alas kaki tertutup seperti sepatu.
Meskipun begitu, Kakorlantas Polri menegaskan tidak akan melakukan penindakan atau penegakan hukum terhadap pengendara motor yang menggunakan sandal jepit.
Karena hal ini masih berupa imbauan.
Firman berharap masyarakat dapat lebih peduli dengan perlengkapan saat berkendara.
Seperti helm berstandar yang baik.
Serta alas kaki yang benar guna meminimalisir cedera bila terjadi kecelakaan.
Diketahui mulai Senin lalu,
Polisi menggelar Operasi Patuh Jaya 2022 selama 14 hari ke depan di sejumlah wilayah.
Setidaknya ada 8 target sasaran dalam operasi Patuh Jaya.
Yakni penggunaan knalpot bising.
Aksi balap liar.
Dan melawan arus.
Selain itu, polisi juga menyasar para pengendara yang menggunakan handphone saat mengemudi.
Menggunakan helm tidak ber-SNI.
Tidak menggunakan sabuk pengaman.
Serta berboncengan lebih dari satu orang.
Tim Liputan CNN Indonesia.